Dan sekarang langsung saja kita pantau perkembangan data corona di dunia.
Ya, secara global kita bisa lihat saat ini sudah ada 1.853.000 kasus lebih orang yang terkonfirmasi terinfeksi virus corona.
Dan yang sembuh dinyatakan sebanyak 423.623 orang pasien yang dinyatakan sembuh.
Baik, sekarang kita akan mulai data dari Tiongkok terlebih dahulu.
Total jumlah kasus orang yang terkonfirmasi terinfeksi virus corona di Tiongkok sebanyak 82.160 orang.
Sementara yang meninggal dinyatakan sebanyak 3.341 dan pasien yang sembuh banyak sekali, yaitu 70.
Dan sekarang kita akan ke Korea Selatan.
Total kasus di Korea Selatan tercatat sebanyak 10.
Dan dari total kasus ini paling banyak yaitu berasal dari kota Daegu, yaitu sekitar 6.000 lebih.
Sementara di ibu kota Korea Selatan sendiri di Seoul hanya sekitar 600 orang yang terkonfirmasi terinfeksi virus corona.
Sementara yang meninggal di seluruh Korea Selatan tercatat sebanyak 200.
dua ratus tujuh belas orang dan yang sembuh tercatat tujuh empat ratus empat puluh tujuh
Dan sekarang kita akan beralih ke Amerika Serikat.
Negara di mana kasus virus corona adalah saat ini yang terbanyak di dunia.
Saat ini kasus virus corona di Amerika Serikat adalah sebanyak 560 ribu lebih.
Dan di antara 560 ribu ini, 188 ribu itu berasal hanya dari kota New York saja.
Kota terpadat di Amerika Serikat.
Sementara pasien
Yang meninggal sebanyak 22.115 orang dan pasien yang sembuh adalah 30.
Dan sekarang kita balik ke Asia, kita menuju ke Iran.
Ya, kasus di Iran adalah sebanyak 71.686 kasus.
Dengan total pasien yang meninggal dunia sebanyak 4.000.
dan pasien yang sembuh sebanyak empat puluh tiga delapan ratus sembilan puluh empat
Hingga saat ini Presiden Iran Hassan Rouhani.
Terus menghimbau dan menggencarkan sosialisasi social distancing.
Dan menghimbau warganya untuk tetap berada di rumah.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali dengan informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami.